makasih sun hum
pasti nah paste
Ayo Abi, semangat!
kita harus dorong putri biar putri bisa kalah
Udah, nih mau mati.
Apa? Beno, masukin. Beno.
Kita harus dorong si Putri biar Putri bisa kalah.
Oke. Kalian berdua dapat kartu kuning. Kok kita berdua dapat kartu kuning, Om Masid? Kita kan nggak sengaja. Iya, aku kan juga nggak sengaja.
Kalian pikir saya nggak lihat?
Kalian sengaja dorong si
Putri tadi.
Tendangan penalti buat Putri.
Yes, Putri harus masukin.
Waktunya tinggal 5 detik lagi.
Kalau Putri bisa ngegolin.
Sekolah Putri pasti menang.
Tapi kalau gagal,
Putri, kamu bisa.
Sekarang kita harus mempersiapkan diri lebih baik.
Untuk pertandingan berikutnya.
Barang siapa bersungguh-sungguh.
Maka dia akan berhasil menjadi.
Ibu lihat sendiri kan hasilnya.
Apa ibu masih ragu dengan kualitas sekolahnya si Putri?
Untuk yang menang, jangan senang dulu.
Karena ini baru pertandingan olahraga.
Masih ada besok pertandingan cerdas cermat.
Oh iya, itu pasti dan kita akan tunggu.
Saya yakin pasti sekolahnya si Putri menang.
Kamu ini gimana sih?
Papa itu nggak bisa terima kekalahan.
Papa itu didik kamu itu untuk jadi pemenang.
Kenapa bisa kalah sih kamu sama sekolah gembel itu?
Nangis terus. Om, jangan pukul Rena, Om.
Kasian kan Reno.
Om juga jangan marahin Reno.
Reno kan tadi udah capek main bola.
Putri, siapa yang nangis? Aku ini kelilipan.
reno kamu gak usah bohong
kamu gak perlu malu kok kalau kamu nangis
Bohong. Kamu nggak.
sekarang kamu meninggir
Kok kalau kamu nangis.
Aku nggak nangis. Sekarang kamu minggir. Udah.
Ya Allah, kasihan Reno.
Sebenarnya Putri tahu kalau Reno itu sedih banget.
Ida sama Putri bilang suruh kita jalan duluan.
Soalnya tasnya Putri ada di koliang nih.
Lihat aja tuh mereka nggak nongol-nongol.
Orang memang udah bilang sama mama minta ditinggal aja.
Udah deh, Mama udah sakit perut nih.
Lagian kasihan tuh.
Nona Julia udah nunggu dari tadi.
Ya udah dah kalau gitu.
Ayo kita berangkat ya.
Kok mobilnya
Itu kan sehat.
Darahnya.
Nenek duduk, Nek. Nek, duduk yuk, Nek.
Nenek, bangun, Nek.
Nenek jangan bobo di sini.
Ya Allah, Putri harus bawa nenek ke rumah sakit.
Nenek Putri pingsan.
Tante.
Kabur aja yuk.
Daripada takut terjadi apa-apa nih.
Om, jangan.
Nenek Putri pingsan.
Nenek bangun, Nek. Ibu gak mau.
Putra harus gimana ya Allah?
jangan pergi ya allah
Nggak ada lagi.
Putri juga gak bisa minta bantuan sama Bunda Dari.
Bunda Dari tolongin.

Putri harus bawa nenek.
Rumah sakit. Tapi pakai
Nenek bangun.
Jangan tinggalin Putri.
Putri harus gimana ini?
Alhamdulillah ada.
Ali, nenek, nenek tunggu di sini sebentar.
Janji bawa nenek ke rumah.
Tunggu sebentar.

ya allah putri harus gimana ini
Aku
alhamdulillah ada trawi